Seorang dokter hewan perempuan tewas diamuk gajah di objek wisata Gajah Mungkur, Wonogiri, Jawa Tengah. Ya.
Gajah mengamuk saat sang dokter mendampinginya berjalan-jalan.
Octavia Estiwara Hapsari, 25 tahun.
Seorang dokter hewan yang khusus menangani gajah di obyek wisata Waduk Gajah Mungkur Wonogiri.
Tewas diamuk gajah asuhannya Rabu pagi.
Sekitar pukul 7.30 pagi,
Sang dokter tengah mendampingi gajah jantan bernama Panamtu untuk jalan-jalan sekitar kandang.
Ini merupakan hal yang rutin dilakukan dokter hewan asal Desa Nadi, Kecamatan Bulukerto ini.
Sejak dihibahkan oleh Badan Konservasi dan Sumber Daya Alam pada 24 April lalu,
Gajah Panamtu dirawat oleh dokter muda ini.
Tetapi pada Rabu pagi, Dr. Octavia sempat berfoto saat jalan-jalan.
Rupanya Panamtu merasa tidak nyaman dan menyerang Octavia.
Latihan jalan. Exercise berarti ya? Ya.
Biasa setelah 3 hari itu kan dari situ kan jalan 50 meter kembali.
Meter kembali makin jauh, makin jauh, makin hari makin jauh kan.
Dan almarhumah itu sudah akrab sekali dengan semua hewan di sana.
Octavia langsung dilarikan ke Rumah Sakit Umum Daerah Sudiran Mangun Sumarso, Wonogiri.
Namun ia tidak bisa diselamatkan.
Bisa, Pak.
Dada sama paha.
Ya, ada momen.
Udah, perdarahannya masih netes.
Kunjungan ke kebun binatang Waduk Gajah Mungkur saat ini ditutup untuk sementara.
Polisi masih menyelidiki peristiwa ini.